Dan menjelang pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017, sejumlah partai politik mulai menyatakan sikap dukungan kepada calon petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Sayangnya hingga saat ini Ahok belum memberikan sinyal untuk menerima dukungan parpol itu.
Teman Ahok maunya gimana, yang rasional gimana, itu aja sih.
Kita mesti ngomong sama mereka, sekarang untung ruginya apa?
Kapan Pak ketemu teman Ahok, Pak? Ya.
Belum sejuta, kan jadi sejuta baru kita ketemu.